Berikutnya, untuk mendukung dan mengembangkan ekosistem e-sports Indonesia sebagai cabang olahraga berprestasi dan sebagai wadah mencari talenta muda yang berprestasi.
Pemerintah kembali menggelar Piala Presiden Esports 2022. Grand Final akan dilaksanakan pada November 2022 mendatang.
Sejak digulirkan pada 2019 silam, ajang kompetisi e-sports di Indonesia terus digelar dengan berbagai peningkatan.
Sejak penyelenggaraan Piala Presiden Esports perdana telah bermunculan talenta-talenta muda yang memiliki jenjang karir yang jelas di industri esports melalui berbagai tim esports profesional.
Salah satu prestasi nyata adalah timnas e-sports Indonesia yang berhasil menggondol medali emas pada SEA Games 2021 di Vietnam.
Riki Setiawan, Ketua Bidang Atlet Prestasi dan IT PB Esports Indonesia berharap Terima kasih pesat saat ini.
Dengan rutinnya event nasional seperti
Piala Presiden Esports 2022 dapat ditemukan bibit unggul yang dapat bersaing di taraf internasional. Dari total 274,5 juta pemain game di Asia Tenggara pada tahun 2021. Event seperti Piala Presiden Esports 2022 ini sangat penting buat kita sebagai sebuah bangsa ya, untuk bisa mencari bibit-bibit atlet talenta baru untuk bisa membawa merah putih juara di puncak dunia gitu. Karena kenapa? Karena dengan adanya event yang sifatnya nasional seperti ini.
Yang atlet-atlet yang di daerah gitu yang sebelumnya mungkin kurang terekspos bisa muncul dan akhirnya mendapat perhatian untuk kemudian dilatih, dikembangkan secara profesional dan terstruktur.